Sebuah pesawat berjuluk Flying Hospital menawarkan jasa kesehatan dan pelatihan kedokteran secara gratis di dalam pesawat.
Kita simak informasinya.
Pesawat Boeing MD-10 ini bukanlah pesawat terbang biasa.
Pesawat ini berjuluk The Flying Hospital karena di dalamnya terdapat rumah sakit mata dengan fasilitas yang lengkap.
Pemilik rumah sakit terbang ini adalah organisasi non-profit bernama Orbis.
Yang fokus membantu masalah kebutaan di negara-negara miskin dan berkembang.
Pada dasarnya, pesawat Orbis akan terbang ke negara mana pun yang membutuhkan.
Orbis akan bekerja sama dengan rumah sakit setempat untuk memberikan pelatihan dan operasi secara gratis.
Menurut informasi di laman Mashable, di dalam pesawat terbang Orbis terdapat sejumlah fasilitas kelas 1.
Mulai dari ruang pelatihan, ruang operasi,
Hingga ruang pemulihan.
Di sini, peserta pelatihan bisa melihat proses operasi mata secara real time.
Orbis juga menggunakan simulator tiga dimensi untuk latihan praktik.
Pesawat rumah sakit ini juga didesain untuk mandiri.
Seperti memiliki persediaan oksigen sendiri, serta memproduksi bahan bakarnya sendiri.
Namun, walau berjuluk rumah sakit terbang, kegiatan operasi tetap dilakukan saat pesawat berada di darat.
Dilansir dari laman CNBC,
Rumah sakit terbang mulai mengudara di tahun 1980.

Tahun kemudian, Orbis memindahkan fasilitas rumah sakitnya ke pesawat DC-10 yang memiliki ukuran lebih besar.
Dan di tahun 2010, Orbis mendapat sumbangan pesawat Boeing MD-10 dari perusahaan jasa pengiriman.
Pesawat generasi ketiga inilah yang hingga kini masih dipertahankan.
CNBC melaporkan hingga tahun 2017.
Pesawat Orbis telah melatih lebih dari 10
Dokter dan melakukan lebih dari 340.000 operasi mata.
Laman Aviation Week menyebut,
Pesawat dengan jumlah kru 22 orang ini rata-rata memiliki 10 hingga 12 misi penerbangan per tahunnya.